Kak Fadil maafin Kamila, Kak. Kak Fadil maafin Kamila. Kak Fadil maafin Kamila, Kak. Kak Fadil.
Om, anak yang ada di dalam kandungan Kamila bukan anak Kak Fadil.
Ada kesalahpahaman di surat yang pertama.
Ada kesalahan dari rumah sakit Bandung.
Sampel darah Kak Fadil dan sampel darah.
Edo tertukar.
Papa kenapa sih, Pak? Dari kemarin muka Papa ditekuk terus.
Apa karena Kamila nggak pulang ke rumah, Pak?
Kebetulan kamu udah pulang, Nak.
Mama mau tanya sama kamu, Fadil.
Kamu dan Papa kan kemarin sudah ketemu sama Kamila.
Terus Kamila bilang apa, Fadil?
Kenapa dia nggak mau pulang ke sini?
Apa benar Kamila nggak mau pulang ke rumah ini karena Edo?
Jangan bahas Kamila lagi.
Dia tidak mau kembali ke sini, dan itu sudah cukup. Tuh, Fadil lihat. Papa tuh dari
Apa sih, Fadil? Ya mungkin aja Om Tama tersinggung sama omongannya Kamila, Tante.
Tante. Siapa tahu aja Kamila tuh salah ngomong.
Jadi Om Tama kayak gini.
Apa Kamila salah ngomong sama Papa, jadi Papa tersinggung?
Fadil, kok kamu diem aja sih?
Kenapa sih sekarang semuanya jadi ribet begini?
Mama sama papa tuh kepingin sekali Kamila kembali ke rumah ini.
Kita berdua kepingin sekali menimang cucu anak kamu dan Kamila, Nak.
Gak usah dibahas sekarang.
Fadil mau bicara dulu sama Papa.
Pa, ada yang mau Fadil bicarain sama Papa.
Gak ada yang perlu dibicarakan lagi, Fadil.
Pa, Fadil tahu.
Papa marah sama Fadil, Pa.
Tapi Fadil mohon, Pak.
Jangan diemin Fadil kayak gini, Pa.
Dan di saat seperti ini Fadil butuh saran Papa.
Bukannya malah dijauhin, Pak.
Tolong, tinggalkan Papa sendiri.
Kenapa jadi seperti ini semuanya ya Allah?
Ternyata Kamila tidak sedang mengandung cucuku.
Kamilanya ada, Bi?
Oh, Mbak Kamilanya sedang sakit, Mas.
Saya juga enggak tahu, Mas.
Namanya juga orang hamil.
Terus sekarang dia ada di mana?
Di rumah apa di rumah sakit?
Di rumah, Mas.
Yaudah, makasih, Bi ya.
Ngapain kamu ke sini?
Saya dengar kabar dari pembantu, Tante.
Jadi saya langsung masuk aja.
Kamu gak sopan tau gak?
Emangnya Kamila kenapa sih, Tante?
Dia baik-baik aja kan?
Jadi Edo itu ayah dari anak yang kamu kandung?
Edo adalah ayah dari anak yang Kamila kandung.
Kamu tahu kenapa Mila sampai sakit seperti ini?
Kamila jadi seperti ini karena ulah laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Dia bikin ulah apa lagi, Tante?
Fadil itu laki-laki baik dan dia sangat bertanggung jawab.
Dan saya sangat menyukai Fadil.
Edo, sebaiknya kamu pulang.
Kamila harus istirahat dan gak bisa diganggu.
Tante, saya di sini aja.
Saya akan duduk di situ dan ngawasin dia.
Memastikan dia nggak kenapa-napa.
Kamu tenang aja, di sini ada saya.
Dan saya pastikan kalau Kamila tidak akan kenapa-napa.
Dan satu lagi, saya nggak suka kamu datang ke rumah saya diam-diam.
Tapi Tante.
Edo, tolong kamu keluar dari rumah saya.
Iya, Tante, saya akan keluar.
Saya bawa perlengkapan untuk ibu hamil.
Tolong nanti sampaikan ke Kamila ya, Tante.
Permisi, Tante.
Kamila juga nggak bisa menerima Kak Fadil untuk menjadi suami Kamila, Bu.
Karena seharusnya bukan Kak Fadil yang harus bertanggung jawab atas Kamila dan anak Kamila.
Dan keluarga Kak Fadil.
Mila nggak bisa menyertakan.
Mereka masuk ke dalam masalah Mila, Bu.
Karena mereka hanya akan menjadi korban keegoisan Mila, Bu.
Kalau sampai Mila tetap memaksakan untuk menikah sama Kak Fadil.
Kasian sekali kamu, Nak.
Satu sisi ada seorang lelaki yang begitu ikhlas untuk menikahi kamu.
Karena tanpa kamu sadari, kamu sudah menyayangi dia.
Kak Fadil maafin Mila.
yaudah yaudah sampai sekarang
Mau ke mana kamu malam-malam begini?
Fadil mau menemui Kamila, Pak. Kamila sakit.
Buat apa kamu temui dia? Dia sudah tidak mau kembali ke rumah ini.
Jadi dia bukan tanggung jawab kamu lagi, Fadil.
Enggak, Pa. Fadil akan tetap menemui Kamila.
Fadil itu dokter, Pa.
Fadil nggak bisa diem aja mendengar ada orang yang sakit.
Kamu masih anggap dia sebagai calon istri.
Sampai kapan pun dan gak akan pernah berubah.
Waalaikumsalam. Akhirnya kamu datang juga, Fadil.
Gimana kondisi Kamila, Bularas?
Kenapa nggak dibawa ke dokter?
Tadi dokter sudah datang ke sini.
Kondisi janin Ibu Kamila memang sangat memprihatinkan, Bu.
Pertumbuhan bayi agak terganggu.
Karena kondisi fisik Bu Kamila yang kurang stabil.
Dan tampaknya Bu Kamila terlalu stres ya, Bu.
Kalau dalam waktu 1 bulan ini tidak ada perubahan, mungkin harus dilahirkan.
Jadi begitu ceritanya, Fadil.
Ini semua salah saya.
Saya kurang memperhatikan Kamila.
Saya jarang berada di sisi Kamila.
Sehingga saya nggak bisa selalu memantau kondisi Kamila.
Walaupun sepertinya Kamila itu kelihatan kuat dan tegar.
Tapi saya tahu.
Sebenarnya dia itu sangat rapuh.
Selama ini dia pura-pura tegar.
Karena dia nggak pernah mau menyusahin orang lain.
Sebenarnya Kamila itu nggak pernah bisa jauh dari kamu.
Tapi dia terpaksa melakukannya.
Karena Kamila selalu mengorbankan perasaannya untuk kebahagiaan orang lain.
Dan dia nggak mau ngebebanin orang lain.
Kamu bisa lihat kan Kamila jadi seperti ini.
Iya, Bu, saya tahu.
Sekarang kamu masuk ya.
Kamu temanin Kamila.
Sekarang ini yang dibutuhkan Kamila bukan dokter.
Kak Fadil maafin Kamila.
Kak Fadil maafin Kamila.
Kak Fadil, maafin.
Aku nggak pernah marah sama kamu, Mila.
Dan kamu gak pernah berbuat salah sama aku.
Jadi kamu jangan merasa
Bersalah ya, Mila.
Kamu tenang ya.